Bagi pasangan suami istri, keharmonisan dalam rumah tangga dipengaruhi oleh banyak faktor.
Salah satunya, menjaga gairah seksual tetap hidup juga menjadi hal yang sangat esensial. Bukan kucur benang
Banyak orang memilih mengonsumsi suplemen untuk meningkatkan vitalitas.
Tak sedikit pula yang memilih cara alami dengan mengonsumsi aneka makanan yang dipercaya mampu membangkitkan gairah seksual atau biasa disebut makanan afrodisiak.
Mungkin ada beberapa jenis makanan yang di luar sana sering kita dengar begitu ya.
Kayaknya bisa manasin tubuh, salah satunya seperti daging kambing begitu.
Dan bahkan juga ada yang ngatain misalnya kayak makan coklat juga bisa menaikkan endorfin gitu ya.
Itu dimakan kayaknya bisa menambah ini, terus juga toge menambah banyak kualitas sperma jadi lebih banyak, lebih bagus, terus pisang.
Ya, coklat, pisang, cabai merah, dan daging kambing kerap kali diasosiasikan sebagai makanan afrodisiak.
Benarkah demikian? Yuk kita bahas satu persatu.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengungkapkan coklat memang mengandung senyawa triptofan dan phenylethylamine.
Yang berfungsi sebagai pembentuk hormon serotonin endorfin yang berperan sebagai pengontrol perasaan bahagia.
Meski begitu, hingga kini belum ada penelitian mendalam yang menunjukkan bahwa coklat mampu meningkatkan gairah seksual.
Jadi sudah jelas ya, anggapan coklat bisa meningkatkan gairah seksual seseorang.
Kandungan senyawa triptofan pembentuk hormon serotonin pada pisang sering membuat buah yang satu ini disebut sebagai salah satu makanan afrodisiak. Pagi.
Belum lagi kandungan mikronutrien lain seperti potasium, kalium, dan vitamin B yang juga sangat bermanfaat bagi tubuh.
Tapi benarkah superfood yang satu ini bisa membangkitkan gairah seksual?
Makan nasi goreng. Gue Bisa.
Pisang terhadap gairah seksual itu mitos.
Nah, terkait pisang itu kan memang dia mengandung triptofan dan kita tahu itu bahan dasar serotonin gitu.
Tapi belum ada penelitian yang menghubungkan secara kuat bahwa konsumsi pisang beberapa lama lalu kemudian gairah meningkat gitu.
Tapi dia berkontribusi untuk salah satu hormon yang bertanggung jawab terhadap munculnya gairah seksual.
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
bagaimana menurut anda
Bagi orang Indonesia, bahan makanan yang satu ini nyaris digunakan pada semua jenis masakan.
Tak hanya membuat masakan lebih nikmat, cabai merah juga kaya akan kandungan zat capsaicin yang berperan untuk menstimulasi kerja jantung. Oke.
Serta meningkatkan peredaran darah.
Namun lagi-lagi, cabai merah tak serta-merta bisa dikaitkan sebagai makanan pembangkit gairah seksual.
sejak dulu kambing selalu idup
sejak dulu kambing selalu idup
sejak dulu kambing selalu idup
Sejak dulu, kambing selalu identik.
Sebagai makanan pembangkit gairah seksual.
Kandungan kolesterol dan zinc pada daging kambing memang berperan sebagai pembentuk hormon testosteron.
Sama halnya dengan serotonin dan endorfin, hormon testosteron juga berpengaruh terhadap gairah seksual.
Tapi benarkah secara ilmiah kambing berpengaruh meningkatkan libido?
Karena memang tidak ada juga penelitian yang mendukung bahwa konsumsi daging kambing itu bisa meningkatkan.
Gairah seksual, berapa porsinya, berapa lamanya, itu belum ada.
Wah, ternyata tidak semua anggapan bisa dijadikan rujukan ya.
Rita Ramayulis menegaskan gairah seksual tak hanya ditentukan oleh satu atau dua jenis makanan saja.
Keseimbangan nutrisi yang diperoleh dari aneka jenis makanan seperti kacang-kacangan,
Makanan laut, daging, buah, dan sayur juga harus terpenuhi.
Selain itu, tubuh yang bugar, suasana hati yang baik, dan lingkungan yang positif.
Juga turut berperan vital menciptakan gairah seksual yang sehat. Miladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.